Sebagai warga yang tinggal di negara rawan bencana,
Kemampuan mitigasi bencana wajib diketahui.
Apalagi bencana seperti gempa bumi.
Hingga kini masih belum bisa diprediksi.
Lalu apa yang harus dilakukan ketika bencana gempa terjadi?
Hidup di negara yang terletak di cincin api.
Bencana gempa bumi sudah sering dialami.
Terakhir pada Senin lalu,
Gempa mengguncang kawasan Cianjur, Jawa Barat.
Hingga Rabu siang, tercatat lebih dari 260 orang meninggal dunia.
Dan ratusan lainnya masih dinyatakan hilang.
Hingga kini, bencana gempa bumi belum bisa diprediksi kapan akan terjadi.
Oleh karena itu, yang bisa dilakukan adalah bersiap diri.
Saat gempa terjadi, tetap bersikap tenang dan jangan panik.
Jika berada di dalam ruangan,
Cari tempat perlindungan di bawah meja keras atau lindungi kepala.
Jauhi juga jendela atau kaca.
Karena pecahannya dapat melukai.
Jika sudah aman, segera keluar rumah.
Jangan lupa matikan gas, listrik, air,
Serta selalu menggunakan alas kaki.
Ketika berada di luar ruangan.
Jauhi gedung, papan reklame, tiang listrik, dan sebagainya.
Jika sedang berkendara, tetap berada di dalam kendaraan.
Namun jangan berhenti di bawah bangunan.
Jika berada di dalam gedung tinggi,
Tetap cari perlindungan dan jangan gunakan lift.
Salah satu salah kaprah dalam menghadapi
Gempa di gedung tinggi adalah yaitu.
Segera melarikan diri melalui tangga darurat ketika gempa terjadi.
Namun itu sebenarnya adalah salah.
Karena ketika sedang terjadi gempa,
Maka gedung dalam keadaan dinamis atau bergerak.
Dan itu bisa menyebabkan Anda terjatuh.
Belum lagi banyaknya juga orang yang ikut.
Melarikan diri melalui tangga darurat.
Bisa membuat Anda terinjak-injak.
Dan itu bisa menyebabkan keadaan lebih fatal bagi Anda.
Namun jika kemudian terjebak reruntuhan,
Tutup mulut dengan masker atau sapu tangan.
Dan munculkan suara.
Hal ini dilakukan agar tim penyelamat bisa menemukan Anda.
Tips semacam ini memang sudah sering disosialisasikan.
Namun mengapa korban jiwa masih tetap banyak?
Tips seperti itu apa namanya?
Menghadapi bencana masih tetap berlaku.
Tapi apakah sering dilatihkan?
Apakah sering diedukasikan kepada masyarakat?
Lah itu kan yang jadi pertanyaan gitu.
Kalau kita hanya tips kita buat, kita tempel.
Kita sosialisasikan tanpa dilakukan latihan.
Ya lupa, kita kan nggak pernah tahu.
Kapan terjadinya bencana.
Selain itu, masyarakat juga sebaiknya mematuhi.
Upaya-upaya pencegahan bencana.
Seperti misalnya jika membuat bangunan.
Maka harus dipastikan tahan terhadap gempa.
Iwan Hermawan, Devi Fitriani, Jakarta.